Pemerintah daerah Kutai Barat, Kalimantan Timur menetapkan status tanggap darurat bencana banjir dan juga longsor akibat banjir kiriman yang merendam 4 kecamatan.
Penetapan status tanggap bencana ini dikeluarkan lantaran banjir kiriman yang merendam Kabupaten Mahakam Ulu kian meluas dan merendam 4 kecamatan di Kabupaten Kutai Barat.
Ketinggian air terparah setinggi 3 meter di beberapa kampung pesisir Sungai Mahakam. Dan untuk meringankan penderitaan warga, pemerintah Kutai Barat mendirikan beberapa posko dan juga dapur umum.
Kita 16 Mei sampai 29 Mei ini kita tetapkan menjadi status tanggap darurat bencana.